Kasus pelecehan yang diduga dilakukan oleh 11 pria terhadap seorang anak berusia 16 tahun masih dalam proses penyidikan.
Tiga terduga pelaku berprofesi sebagai kepala desa, seorang polisi, bahkan seorang guru.
Bagaimana perkembangan kasus ini? Kita akan berbincang dengan Salma Masri, tenaga ahli pendamping hukum UPTD PPA Sulawesi Tengah.
Dan sebelumnya kami juga berupaya untuk mengundang perwakilan Polda Sulawesi Tengah, namun menyatakan tidak bisa hadir dalam dialog pada malam hari ini.
Selamat malam, Bu Salma.
Bu Salma, tadi kita melihat informasi awal kondisi korban sudah membaik, tapi gambarannya saat ini kondisi korban masih dirawat dan seperti apa, Bu Salma?
Ya, saat ini masih menjalani perawatan dan sudah ditempatkan di ruang isolasi biar lebih nyaman, lebih privasi.
Hari ini saya bersama.
Korban sejak pukul 10 pagi sampai dengan lepas maghrib.
Agenda kami hari ini memang melakukan asesmen untuk menggali lebih dalam fase-fase di mana terjadinya kekerasan seksual itu.
Dan kemudian bagaimana peran masing-masing di antara 11 pelaku untuk menguatkan kronologis gitu.
Sampai saat ini.
Kronologis ini juga simpang siur.
Ada dalam penanganan kami.
Ini sudah dalam bukan dari tahap awal.
Di tahap di mana pasien atau korban.
Rujukan dari Kabupaten Poso ke.
Layanan ke provinsi.
Di Kota Palu.
Sehingga banyak hal yang
Kronologis dan lain-lain sesuai dengan SOP kami.
Karena begitu banyak informasi yang simpang siur gitu ya.
Tadi Anda menyebutkan Bu Salma.
Tapi informasi awal yang didapatkan.
Betulkah memang ada jumlah sekitar 10 atau 11 pria?
Seperti rilis yang disampaikan pihak kepolisian sebelumnya.
Melakukan kekerasan seksual.
Dan kita ingin bertanya begitu ya.
Karena sebelumnya polisi mengatakan bahwa ini adalah.
Persetubuhan, bukan bentuk pemerkosaan.
Tapi hasil asesmen sementara.
dan ini adalah bentuk pemerkosaan
Ya.

Asesmen, jadi asesmen.
Yang kami lakukan.
Itu sesuai SOP kami.
Di mana yang melakukan itu adalah.
Saya sendiri tenaga ahli pendamping hukum.
Dari hasil asesmen yang kami.
11 nama ini.
Tersebut dengan jelas.
Kejadian-kejadian yang dialami oleh.
Dan yang diperlakukan oleh.
Korban juga masih mengingat dengan jelas.
Setiap pelaku melakukan.
Menggagahi dia itu.
Itu sangat jelas masih terekam.
Itu semua yang.
Coba kami susun dengan baik.
Fase-fase waktunya gitu.
Apakah korban kemudian mengenal dengan baik?
10 atau 11 pria ini?
Awalnya korban tidak mengenal seluruhnya.
Korban hanya mengenal satu dua orang saja.
Di antara para pelaku ini kemudian.
Ada komunikasi yang baik.
Antara 11 pelaku.
Korban ini bisa sampai ke tangan satu pelaku.
Si A, pelaku si B.
Dan pelaku seterusnya.
Jadi ini berantai ini sebenarnya.
Ini bahasa yang saya sebutkan ini.
Ini adalah pendapat pribadi saya.
Dari satu ke satu gitu.
Dan tentunya ada komunikasi yang mereka bangun.
Karena dari kronologis yang masih separuh yang saya dapatkan.
Pelaku yang pertama.
Kemudian setelah selesai.
Di hari yang sama datang lagi dua orang pelaku.
Seperti itu terus terus berlanjut.
Artinya semua pelaku ini kemungkinan.
Kita dugaan sementara karena proses penyidikan masih berlangsung.
Kemungkinan mereka saling mengenal.
Iya, saling mengenal.
Korban yakin dan percaya mereka saling mengenal dan.
Sering berkumpul bersama-sama di salah satu tempat.
Oke, informasi awal menurut Anda mereka saling mengenal.
Prosesnya kemudian kita berbicara tidak hanya secara fisik saja begitu ya.
Ada kekhawatiran bahwa masalah psikis ini juga penting.
Bentuk pendampingan selanjutnya seperti apa karena prosesnya masih berlanjut?
Masih ada sejumlah orang yang masih dicari diduga.

Uh.
Kalau di kami yang kami utamakan saat ini adalah.
Pendampingan layanan psikologi dan juga.
Pendampingan semua tahapan pemeriksaan layanan kesehatannya.
Jadi semua rangkaian itu di bawah pendampingan kami.
Yang berkoordinasi dengan pihak rumah sakit.
Jadi kami bekerja sama dengan pihak rumah sakit.
Setiap proses pemeriksaan yang akan dilakukan oleh rumah sakit itu di dalam pendampingan kami.
Baik, terakhir Bu Salma, prosesnya mungkin masih akan cukup panjang gitu.
Anda melihat sejauh ini proses penyidikan cukup transparan atau masih ada kejanggalan?
Saya tidak mau masuk sampai ke ranah sana.
Tetapi sejauh ini kami dari UPTPPA memberikan apresiasi kepada pihak penyidik.
Karena terus melakukan pengajaran dan kemudian melakukan penangkapan kepada beberapa pelaku.
Yang kami dapat info sejauh ini sudah tujuh pelaku yang ditahan dan tiganya masih buron.
Dan ada salah satu masih dalam proses pemeriksaan dan pendalaman di mana masih berstatus sebagai saksi.
Oke, baik. Terakhir.
Mengatakan kemungkinan pelaku adalah orang yang saling mengenal.
Di luar korban yang sedang Anda dampingi saat ini, apakah ada kemungkinan ada korban lainnya?
Ya, sebenarnya saya tidak mau terlalu jauh.
Tetapi yang pasti info yang coba terus kami gali, kemudian muncul ternyata di dalam.
Di dalam fase anak ini berinteraksi dengan ke-11 pelaku ini.
Dia juga menyebutkan ada nama kawannya juga gitu, tetapi kami tidak terlalu fokus ke sana, kami fokus ke anak korban saat ini.
Tetapi menyebutkan itu dia menyebutkan ada si A, ada si B yang juga berjenis.

Di saat kejadian-kejadian itu.
Oke, ini mungkin saja bisa menjadi informasi awal, informasi tambahan juga bagi pihak kepolisian untuk melanjutkan proses penyidikan.
Kita harapkan kondisi korban segera membaik.
Sekali lagi terima kasih Ibu Salma Masri telah berbincang bersama kami di Prime News. Ya.